Kebijakan di rumah aja yang digaungkan pemerintah membuat Tria Filia Santi dan keluarga lebih sering menghabiskan waktu luang bersama.
Memasak menjadi salah satu aktivitas pilihan untuk mengisi waktu di tengah pandemi COVID-19.
Biasanya Tria dan kedua anaknya mencari resep masakan yang ingin dibuat.
Tak hanya makanan berat, tapi juga membuat kue kering sering dilakukan, terutama saat ngabuburit di bulan Ramadan.
Aktivitas di rumah diakui Tria memiliki nilai positif tersendiri bagi keluarganya. Sekarang kan di rumah bisa masak bareng-bareng, terus bisa olah.
Olahraga bareng-bareng, biasanya juga nggak pernah berjemur pagi-pagi bareng-bareng gitu. Ya satu sama lain jadi semakin dekat, jadi semakin sayang mungkin ya kakak sama adik. Hal serupa dirasakan oleh Ai Maisaroh.
Sebagai ibu yang memiliki anak berusia 2 tahun,
Ai harus memutar otak mencari.
Aktivitas agar buah hatinya tidak bosan selama harus di rumah.
Kini ia harus pintar-pintar mencari permainan yang bisa dilakukan di rumah yang tetap menunjang tumbuh kembang sang anak.
Beberapa jenis permainan pun diajarkan.
Kita kasih permainan hewan-hewan, kemudian warna-warna yang cerah, kayak dia punya balok yang warna-warni. Kemudian saya juga mulai memperkenalkan permainan tradisional, kayak congklak. Kemudian kita tadi habis bikin kodok-kodokan dari kain. Dulu gini.
Pegiat permainan tradisional sekaligus pendiri komunitas Hong, Zaini Alif mencoba memberikan alternatif.
Dengan membuat tutorial permainan tradisional melalui media YouTube untuk mengisi waktu di rumah bersama keluarga.
Dalam videonya, masyarakat diajak dan diajarkan membuat sendiri permainan tradisional Indonesia.
Seperti sepak bola kancing, wayang dari sedotan, hingga kura-kura sarung.
Dengan memanfaatkan alat-alat sederhana.
Sederhana yang ada di rumah.
Saya berkreasi dengan alat-alat yang ada di rumah bisa membuat mainan apa pun.
Basicnya permainan tradisional gitu, dan tujuannya adalah agar orang-orang biar tetap betah di rumah.
Menurut Zaini, ragam permainan ini bisa dimainkan oleh berbagai kalangan.
Mulai dari anak balita hingga orang dewasa.
Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.
Magantian Pati.